International Shooting Sport Federation untuk pertama kali memberi kepercayaan kepada Persatuan Menembak Indonesia atau Perbakin menjadi tuan rumah ISSF World Cup Rifle 2022.
Kejuaraan ini akan berlangsung di Markas Perbakin Lapangan Tembak Senayan 28 Januari hingga 8 Februari.
Kejuaraan dunia menembak ini diadakan 4 kali selama 2023 dan Indonesia menjadi pembuka yang kemudian diikuti Mesir, India, serta Brasil.
Ketua Umum Pengurus Besar Perbakin menargetkan sukses dalam penyelenggaraan dan prestasi.
Acara ini diharapkan dapat menjadi ajang uji kualitas atlet tanah air.
Selain mengaku selalu siap menghadapi berbagai acara yang ada, atlet menembak Indonesia berharap dapat mendulang medali emas sebanyak mungkin dalam kejuaraan dunia menembak ini.
Mudah-mudahan di event World Cup di Jakarta ini Indonesia, atlet-atlet Indonesia bisa mendapat medali yang banyak.
Dan bisa mendapat hasil yang maksimal sesuai apa yang diinginkan.
Targetnya yang pasti tiap atlet kan kalau tanding pasti targetnya emas.
Yang terbaik aja lah intinya.
Olahraga menembak tidak dipertandingkan dalam SEA Games Kamboja Mei nanti.
Karena itu, setelah Piala Dunia ISSF.
Perbakin akan berfokus menghadapi Asian Games di Guangzhou, Tiongkok dan beberapa kejuaraan perebutan tiket Olimpiade Paris.